サトシとピカチュウの物語。チャンピオンになった今。 Pantai Indah Kapuk diserbu oleh Pikachu dan Pokemon. Wah, ternyata mereka berkumpul untuk merayakan Pokemon Festival 2022. Festival berlangsung selama bulan Desember hingga awal Januari 2023. Acara juga digelar.
Seperti Golf Urban Farm, Golf Batavia, dan Pancoran. Di sini, pengunjung dapat mengikuti berbagai kegiatan.
Mulai dari permainan seru.
Hingga bertukar koleksi kartu Pokemon.
Terdapat pula acara.
Meet and greet bersama Pikachu dan kawan-kawannya.
Aku suka banget sama Pokemon sebenarnya dari kecil banget sih.
Karena memang dulu.
Tereksposnya sama Pokemon.
Dari animenya, kemudian ada gamenya.
Dan juga ada manganya juga.
Acara sebelumnya dibuka.
Oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Ia pun menilai perkembangan industri permainan.
Terus tumbuh dan berkontribusi.
Pada pendapatan negara.
Sebesar 2 miliar.
Dan terus bertumbuh secara signifikan.
muncul pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pokemon menjelma menjadi budaya pop.
Yang bertahan lebih dari seperempat abad.
Pokemon pun diadaptasi.
Mulai dari game, komik, kartu,
Hingga film layar lebar.
Tempat Shinnosuke Nohara atau
Dikenal dengan sebutan sincak.
Pada 1990.
Dalam rangka merayakan penayangan serial Crayon Shinchan yang ke-30 tahun,
Animation International Indonesia selaku pemegang lisensi Shinchan.
Menggandeng kreator komik lokal Tahila Lats untuk berkolaborasi dalam pameran berjudul Welcome to Kasubake City.
Mostly karakter-karakter ini kan yang back to 90s.
Yang karakter-karakter kita dulu nih yang kita we've been growing up with ya gitu.
Jadi di situlah akhirnya tercetuslah saya tanya sama OT.
Kayaknya mirip nih karakternya Shinchan sama Tai Lalat, gimana mau nggak kita kolaborasi?
Tai Lalat sendiri punya perjalanan panjang dalam ranah webcomic Indonesia.
Meluncur di platform Instagram pada tahun 2014.
Kolaborasi ini pun menjadi pencapaian para kreator Indonesia.
Di mana bisa membuat komik Shinchan versi Tahilalats.
Pameran digelar di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Dan akan berlangsung hingga 15 Januari 2022.
Pameran juga menyediakan booth foto, makan, hingga souvenir.
Jadi, para penggemar pasti akan puas bernostalgia.
Rencananya acara serupa akan digelar di beberapa kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.